Jenazah Danramil Aradide Letda Octovianus Sogalrai yang gugur ditembak Organisasi Papua Merdeka atau OPM akan dimakamkan di Kabupaten Nabire, Papua Tengah Minggu hari ini.
Jenazah Danramil Aradide saat ini disemayamkan di kediaman keluarga di Nabire.
Sampai saat ini tempat lokasi pemakaman jenazah masih menunggu kesepakatan pihak keluarga.
Sebelumnya, Danramil Aradide Paniai Letda Octavianus Sogalrai tewas ditembak organisasi Papua Merdeka.
Korban dihadang dan dibunuh saat berkendara motor di wilayah Pasir Putih, Papua.
Mengatakan saat ini jenazah almarhum disemayamkan di rumah kediaman keluarga di Nabire.
Rencana dimakamkan hari Minggu 14 April di Nabire.
Untuk acara dan tempat lokasinya di Nabire masih menunggu kesepakatan keluarga.